Setelah 2 hari dilaporkan hilang, Ririn Agustina, bocah kelas 6 sekolah dasar di Karawang, Jawa Barat ditemukan tewas di sebuah rumah kontrakan yang berada tepat di depan rumahnya.
Keluarga mendesak polisi segera menangkap pelaku dan menghukum seberat-beratnya.
2 hari dilaporkan hilang, Ririn Agustina, bocah kelas 6 sekolah dasar di Karawang, Jawa Barat, ditemukan tewas di sebuah rumah kontrakan yang berada tepat di depan rumahnya Sabtu lalu.
Kematian Ririn diketahui oleh warga bersama keluarganya yang mencari keberadaan Ririn.
Warga dan keluarga curiga karena sendal milik Ririn ditemukan di teras rumah kontrakan tersebut.
Dilakukan pencarian dan hari ini dari kecurigaan atau tadi malam ya, tadi malam dari kecurigaan salah satu warga tentang bau yang menyengat di salah satu kontrakan ini.
Kemudian dilakukan pengecekan, ternyata korban sudah ditemukan dalam keadaan.
Oleh kawan-kawannya, Ririn yang masih duduk di kelas 6 Sekolah Dasar Jomin Barat 2 ini dikenal sebagai sosok yang baik tapi pendiam.
Orangnya sih pendiam, tapi misalnya lagi pada belajar, misalnya pada ngomong, apa sih dia juga ikut ngomong, dia ngobrolnya sama teman sebangku berempat.
Cawin, ayah Ririn, hingga kini belum mengetahui secara pasti motif pelaku menghabisi anak keduanya itu.
Ia dan keluarga menyerahkan sepenuhnya proses hukum kepada polisi dan meminta pelaku dihukum seberat-beratnya.
Mau diusut tuntas aja.
Diusut tuntas aja ya.
Bapak kenal nggak Pak sama yang ngontrak di sini?
Ya kenal nggak begitu kenal.
Sering bergaul nggak dia?
Enggak, tertutup ya.
Hingga kini polisi masih mendalami dan mengumpulkan barang bukti yang ada di lokasi penemuan jasad korban.
Dugaan sementara, Ririn dibunuh oleh ANT, penghuni kontrakan yang kini melarikan diri.
Karawang, Jawa Barat.